Menurut saya yang perlu dibenahi adalah mental pemain, psikis pemain.
Karena menurut saya dari pertandingan yang kemarin itu agak ngedrop.
Jadi memang menurut saya kalau latihan, taktik dan sebagainya itu karena pertandingan terakhir ya.
Itu tidak ada nggak masalah.
Tapi bagaimana untuk memotivasi pemain supaya mentalnya ini bangkit.
Karena ini pertandingan yang ditunggu-tunggu.
Jadi nggak apa istilahnya kita pikir semua pertandingan berat supaya kita juga bisa konsentrasi.
Karena tujuan kita ini besok nanti itu harus menang.
Supaya bisa lebih mudah ke Olimpiade gitu kan.
Tapi saya yakin nanti malam tuh ya dengan apa namanya diiringi doa, mudah-mudahan nanti malam bisa menang.
Kalau mau prediksi kita nggak inilah kalau prediksi.
Mau menang berapa, yang penting supaya lebih gampang untuk ke Olimpiade. Saya Niluh Puspa. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital.